Saudara, kita beralih ke informasi lain.
Seorang asisten rumah tangga, ART, melompat dari lantai 5 rumah majikannya di Karawaci, Kota Tangerang, Banten.
Ia diduga berbuat nekat karena sering mendapat tekanan dari sang majikan.
Diduga kerap mendapat tekanan dan tindak kekerasan dari majikan,
Seorang asisten rumah tangga di Karawaci, Kota Tangerang, Banten, nekat lompat dari lantai 5 rumah.
Kami sengaja tidak menampilkan visual secara utuh karena kejadian ini mengandung unsur kengerian.
Kejadian ini disaksikan warga sekitar.
Warga sempat membujuk agar korban turun dari atas. Saya lihat sama saya. Nah, itu cewek masih.
Dari keterangan sementara, korban hendak melarikan diri dari rumah majikannya karena kerap mendapat tekanan dan kekerasan fisik.
Korban bercerita banyak bahwa kontrak yang harusnya 4 bulan.
Sampai 5 bulan namun tidak ada ketegasan dari pihak majikan maupun dari penyalur.
Sehingga korban merasa ada tekanan, korban mengungkapkan bahwa ada tekanan kekerasan.
Namun kemudian kita perlu buktikan bahwa nanti kita lakukan visum dulu.
Kini rumah mewah di perumahan Cimone Permai, Kecamatan Karawaci, Kota Tangerang, Banten itu dijaga polisi.
Untuk keperluan olah tempat kejadian perkara.
Polisi akan melakukan visum dan memeriksa majikan korban untuk kepentingan penyelidikan.
Informasi terkini kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Gracia Adur di Karawaci, Tangerang, Banten.
Gracia, selamat siang. Bagaimana untuk kondisi TKP terkini di sana? Apakah polisi juga sudah melakukan olah TKP?
Itu saudara. Kembali ke studio Francisco. Baik, terima kasih Gracia Adur yang melaporkan langsung dari Cimone, Tangerang, Banten, di mana itu merupakan tempat olah TKP dan juga sudah dilakukan.